Nggak apa-apa, saya bisa jalan sendiri kok.
Cariin Rena sampai ketemu ya.
Yaudah kalau gitu gue ke sebelah sana deh.
Ya Allah, Rena. Jangan bikin tante khawatir kayak
Kita udah sampai.
Kita udah sampai sayang di mall.
Aku senang banget.
oh iya ini tuh pertama kalinya lah aku jalan jalan ke mall besar seperti ini
Aku senang kalau lihat kalian bahagia.
Aku belum bisa ngebeliin kalian apa-apa.
Kita jalan-jalan kayak gini aja udah seneng kok.
Digendong papa. Oke, sini.
Kita ke mana? Mau ke mana?
Adek, kamu jalan dong ya. Mama capek.
Kamu gak mau.
Kamu tetap mau digendong?
Kenapa sih? Apa sayang? Oke.
Dengerin papa.
Nanti ya kalau papa punya uang ya.
Nanti kalau kita punya uang, kita beli ya.
Sekarang papa lagi nggak ada uang.
kamu bawa dulu kemana deh
Tadi.
Ada nyium bau.
Bau popcorn gak nih?
yuk kita beli popcorn aja ya
Oke? Udah ya. Nanti kita beli itu, oke?
Sekarang kita beli popcorn aja dulu, Mas ya.
Ya udah kamu beli aja.
Lagian es krim nggak ada di lantai.
Andaikan gue punya uang lebih, pasti gue bisa beliin Abizar mainan.
Kalau gue lihat dari peluangnya, di sini pasti banyak orang kaya.
Pasti bisa dapat banyak nih.
Sayang banget kalau sampai gue lewat.
Lewatin. CCTV.
sayang banget kalau sampai gue lewatin
Tapi satpam.
cctv gak kelihatan

Nggak ada satpam juga kayaknya di sini.
Duh, gimana caranya ya biar Nina nggak tahu?
Gua harus cari alasan yang bagus ini.
Satu, dua, tiga.
Tante Frozen, kita mau ke mana?
Rena maunya ke mana?
Mau makan?
Wah, aku gak mau makan.
Atau mau ngemil-ngemil aja?
Makan popcorn gitu?
Oke, Tante Frozen tahu tempat popcorn yang enak banget.
Mumpung lagi di sini nih.
Kayaknya rencana pernikahan kita harus ditunda dulu deh.
Soalnya kan kayaknya gak enak banget gitu loh sama Pak Bos.
Pak Bos lagi banyak musibah gini.
Terus kita juga kan lagi packing packing barang.
Buat pindah ke rumah yang baru kata Pak Bos.
Saya juga kepikiran sih, Mir.
Tapi ibu saya itu udah gak sabar.
Dia udah main booking tempat walaupun sederhana.
Dan dia tuh udah cetak undangan.
Harusnya kan ibu udah tahu dong.
Kan ini Andin baru meninggal.
Dan pasti kita masih berduka gitu loh.
Terus pasti ini bakalan panjang gitu loh.
Kamu tau kan ibu aku kayak gimana kan?
Kamu paham kan?
Kan kalau kayak begini kan jadinya susah.
Harusnya ditahan dulu gitu loh.
Nanti malah ujung-ujungnya tuh ngeluarin banyak biaya kan?
Ya, sebenarnya sih itu nggak sepenuhnya kesalahan ibu, Mir.
Kan kita udah sepakat waktu lamaran.
Jadi menurut lo gue yang salah gitu?
Nih yang kayak begini-begini nih.
Belum nikah aja udah ribet tau gak mikirnya.
Gak usah pakai maksud-maksudnya ah.
Ini ke mana nih arahnya?
Ini Elsa sama Rena ke mana?
Seperti yang sebelumnya saya infokan, Pak.
Soal rumah baru Bapak.
Kurang lebih satu minggu lagi, Pak.
Baru bisa ditempati.
Karena ada beberapa bagian yang perlu dibereskan.
Dia.
Tolong dipantau terus ya.
Soalnya di Pondok Pelita juga udah mulai beres-beres, Ren.
Jangan sampai nanti udah siap semua untuk pindah.
Malah bagian yang baru direnovasi itu belum selesai kan.
Saya pengen kita buat sayembara kayak dulu, Ren.
Waktu dulu kan Rena pernah hilang.
Kita pernah buat.
Selebaran yang dapat.
Saya beri imbalan.
Saya mau itu dilakukan juga buat Askara ya.
Mungkin itu solusi bagus juga, Pak.
Silakan Bu, ini pesanannya.
Popcornnya 4 ya.
Mama bawa apa tuh?
Mau bawa apa?
Enak?
oh suka dong
Satu kali lagi yuk. Am.
Coba suapin papa deh.
Suapin papa deh, suapin papa deh.
Kasih suap papa.
Kamu kenapa sih, Mas?
Aduh, aku mules.
Kamu sakit perut?
Iya, aku sakit perut.
Kamu lihat nggak toilet di mana?
Tadi sih kayaknya di sebelah sana deh.
Kita di sini aja sambil mamam popcorn ya.
Nah, ini dia popcornnya.
Satu buat Gemoy, satu buat Tante Frozen.
Dua lagi buat Inces sama Pak Riza.
Kamu sama Riza dulu gak apa-apa kan?
Kita paling ke sana dulu.
Ya, Rena di sini sama Tante Frozen dulu ya.
Nanti kalau ada perlu apa-apa sama Ncus.
Jus ada di sebelah sana.
saya tinggal dulu ya
Ini tempat ini adalah tempat favorit Tante Frozen sama mamanya Rena.
Aku lagi makan popcorn.
Rena juga tahu nggak sih kalau kenangan indah itu nggak harus cuma di satu tempat aja.
Tapi bisa di tempat yang lain juga loh.
Jadi kalau misalkan kita pergi dari tempat itu, bukan berarti kenangannya juga ikut.
Pasti tetap ada kenangan indahnya.
Tapi Tante, aku suka rumahnya sekarang.

Tapi Tante, di rumah itu banyak kenang-kenangan aku sama Mama.
Kalau di rumah baru kan belum ada kenangan.
Papa sih udah bilang ke aku.
Tapi aku tetap gak mau pindah, Tante.
Gak apa-apa, Tante Frozen ngerti kok.
Pasti ini berat buat Rena ya.
Tante, tante mau bantuin aku.
Tante Frozen bisa bujuk papa kan supaya gak jadi pindah.
Aku gak mau pindah.
Tante mau kan bujuk papa?
Ya udah nanti tante coba ngomongin ya ke papa.
Tapi Rena harus janji dulu sama tante.
Rena nggak boleh sedih dan bete lagi.
Nanti Rena malah makin kecewa.
Aduh, ini harus pelan-pelan sih untuk ngebujuk Reina.
Papa mana sih kok lama banget ya ke toiletnya ya?
Untung aja ada nggak cerewet ya.
Untung aja dek betah di sini.
Lihat apa?
Kamu mau lagi?
Ade mau lagi?
Abizar mau lagi?
Kita samperin papa yuk.
Yuk, kita samperin papa yuk.
Kita samperin papa ya.
Tolong lihatkan di dalam ada suami saya.
Namanya Mas Yuda.
Maaf mbak, kayaknya di toilet laki-laki udah nggak ada orang, mbak.
Yang ada itu cuma ibu-ibu yang mau sholat, Mbak.
Kok Mas Indra nggak ada di sini sih?
Apa Mas Indra ke toilet lain ya?
ya udah kalau gitu makasih ya
Rena kok makannya lama sih?
Enggak ah, aku nggak mau pulang cepet-cepet.
Ini sebentar lagi malam loh.
Kamu besok juga sekolah kan?
Ada Frozen. Askara pasti seneng deh.
Apalagi kalau makan bareng sama aku.
Kalau Dede udah pulang, aku mau ajak Dede ke sini.
Mobilnya disiapin ya di lobi.
Kalau gitu gue tunggu di sini aja deh.
Nanti kalau udah di depan nanti saya langsung ke depan.
Cus duluan ya.
Rena, Tante Frozen angkat telepon sebentar ya.
Halo, assalamualaikum, Al.
Posisinya di mana? Masih sama Rena kan?
Iya, ini saya lagi nemenin dia lagi makan popcorn.
Gimana Rena, udah bisa dibujuk belum?
Belum, Al, saya udah coba.
Tapi kayaknya Rena masih belum bisa nerima.
Kalau kalian harus pindah.
Memang butuh proses sih, Al.
Dan butuh waktu.
Aku
Dek, Dek.

Aku
Adek sabar ya. Kita pulang ke rumah dulu baru bobo ya. Oke. Iya. Jaga hatinya dong sayang.
Ya, adek sabar. Ya, memang butuh waktu untuk bicara sama Rena masalah ini.
Ini sekarang posisi di mall mana ya? Ini saya di Megapolis Mall di lantai 2.
Food courtnya yang popcorn itu. Ya udah, saya ke sana ya. Kita sama-sama bicara sama Rena. Iya.
Halo Al, Al, nanti saya telepon balik ya. Ini Rena tiba-tiba nggak ada di sini.
Tolong dijagain ya. Iya. Ren. Iya, Pak. Ren, kita putar balik ya ke Megapolis Mall. Elsa barusan bilang.
Katanya Rena pergi, nggak tahu pergi ke mana. Baik, Pak.
Mall nih, mau ikut nggak? Nah, ini dia nih. Mas, Mas Indra.
Nina, iya. Kamu tuh dari mana aja sih? Katanya ke toilet. Kok malah ada di sini sih? Aku tadi apa?
yang aneh aku harus pak muhyiddin
Nggak mau kalau aku tuh sampai telat, pasti dia bakal marah-marah.
Aku harus benerin mobil.
Jadi kamu balik sama
Ya udah deh, kalau emang kamu harus ke bengkel sekarang nggak apa-apa, Mas.
Yaudah, hati-hati ya.
Gue duluan ya. Iya.
Yaudah, kita pulang ya.
Tidak. Tidak kenapa?
Kan kamu udah capek ya.
Kita pulang, terus kita.
Pak, Pak, Pak, tolongin, Pak.
Itu keponakan saya pergi.
Pergi ke sana sendirian.
Minta tolong banget.
Mir, Rena pergi gitu aja, Mir, pas saya lagi teleponan sama Al.
Saya mau kejar dia, tapi saya nggak bisa.
Kan bener tadi gue bilang.
Gue harusnya nunggu bareng sama lo.
Kan ada-ada aja kan kayak begini.
Iya, saya nggak tahu apa-apa, Mir.
Tiba-tiba dia pergi gitu aja.
Tapi saya udah minta tolong satpam kok untuk cariin.
Ya udah tunggu.
Gue ke sana sekarang.
Kita ke tempat Elsa lagi.
Mana lagi tadi arahnya?
Tapi dengan ciri anak yang Ibu berikan sudah nggak ada.
Banyak ya, Pak ya. Gimana ini? Rena, kamu ke mana sih sebenarnya?
Saya nggak tahu.
Tadi udah minta tolong sama satpam.
Tapi gak ketemu juga.
Mir, ya Allah.
Saya ngerasa bersalah banget.
Ih, Askara gak ketemu.
sekarang reina yang pergi
Iya. Aduh. Yaudah kalau gitu.
tiba tiba redhem ya
brusuu barang pun ada disitu
Ketemu ya.

Pasti sama gue juga marah. Aduh.

Mereka nggak mungkin bisa lari jauh.
Gak mungkin mereka bisa lari jauh.
Berani kamu lari bawa kabur Kayla nih.
Kailah.

hanya saja ter joyce nangis
Ya.
Mereka.
Harus muter lebih jauh kalau gini.
Kamu udah capek.
Masa kamu mau balik ke sana lagi?
Kamu gak mau pulang?
Kamu capek sayang.
Sayang, kamu kenapa?
Aduh, iya.
Kita pulang aja ya, kita tunggu angkot ya.
Aduh, kok angkotnya nggak ada sih?
Tumben banget nih susah gini nih.
Itu kan Pak RT.
Aduh, gawat kalau sampai dilihat aku.
Nanti Mas Indra dalam bahaya.
Malamnya aku ngerampok.
Tapi jujur, sebenarnya aku nggak mau. Aku udah nolak, tapi teman-teman aku maksa.
Penghuni rumahnya datang.
Menutup wajahku di.
Aku takut ditangkap polisi, Nina.
Aku gak boleh ketemu sama dia.
Kalau sampai dia tahu aku di sini.
Bisa-bisa jadi masalah buat Mas Indra.
Adek, kalau jalan hati-hati.
Iya, Mak.
Apa?
Agak lebih ngebut dikit ya.
Pak.
gak kenapa saya

Ya Allah. Tolong.
saya belum bisa menangkapnya
saya masih kembali
Jangan biar.

Saya belum bisa menemukan anak saya.
gak apa apa saya bisa jalan sendiri kok

Ya Allah, Rena.
jangan bikin tante khawatir kayak gini dong nah
Eh, ngeliat.
ngeliat anak kecil ini gak

mbak maaf mbak ya

mbak maaf mbak ya
Mbak, maaf Mbak, saya mau nanya. Mbak lihat anak ini nggak?
Mama, saya tidak tahu.
Rena ke mana lagi?
renna kemana lagi
Mbak lihat foto anaknya.
Oh, enggak deh Mas kayaknya.

Ya, Mbak. Mbak.
Lewat sini. Sama sekali nggak.
Apa udah ada kabar soal Rena?
Saya coba telepon berkali-kali Elsa nggak ada yang angkat, Ren.
Gak diangkat juga.

udah kamu angkat lebih ngebut lagi ya

Juga nggak diangkat, Ren.
Kamu agak lebih ngebut lagi ya. Baik.
Mana yang harus gue copet nih?
Kebanyakan orang ternyata bikin gue bingung juga.
Rena, tante harus nyari kamu ke mana lagi?
Kamu ke mana sih, sayang?
Aduh ya Allah.
Ya Allah, tolong.
Tolong beri petunjuk supaya Reina bisa segera ditemukan.
Ini dia mangsa gua.
Sasaran empuk kayaknya nih.
jwi rina aku dun yang kumarikan
Sorry.
Sorry, sorry. Iya, nggak apa-apa.

Makasih ya.
Ngapain lo ke sini?
Ntar gue tambahin.
Dia nggak tahu deh.
Kalau gue mau nyopet.
Saya nggak sengaja.
Apa dia tahu ya?
Kalau gue mau nyopet.
Kalau dia terima.
Ya.

sampai jumpa di video selanjutnya